Hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Sebentar lagi dia lewat sini.
Mang belum bilang terima kasih ke Taslim.
Udah dibawain nasi padang.
Kamu semua teman saya.
Kita udah kenal lama.
Posisi saya komandan.
Siap. Siap perintah komandan.
Sebelum resmi jadi anggota.
Ada tes dulu.
Nagih iuran ke pedagang?
Sekarang pukulin dulu tukang parkir di pasar.
Komandan udah lama kenal kita.
Jadi dia tahu apa hobi kita.
Kita nggak bisa lari dari Darman.
Kita harus lawan dia.
Ada kartu perdana.
Hei, ongkosnya belum.
Terima kasih, Bos.
Sama seperti kamu.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
tensi harus cantik
Keselamatan bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Sebentar lagi dia lewat sini.
Kamu nanti ngomongnya sama seperti kemarin.
Waktu mau ngajar dua orang yang sebelumnya.
Kalau ngarang kalimat baru, nanti susah lagi.
Oke, gak masalah.
Dia kembali ke terminal.
Saya dikejar Kang Boris.
Kenapa dia ngejar kamu?
Nggak tahu, tadi waktu saya mau pulang.
Saya dicegat dia, dia berbanyak, 6 orang.
Saya nggak kenal.
Selain Kang Boris, saya pernah lihat.
Yang dua orang, dia pernah datang ke sini.
Tapi saya nggak kenal.
Ajun dibawa ke rumah sakit.
Tadi dia dikeroyok sama empat orang.
Tukang parkir pasar sudah kita hajar.
Bagus. Jangan-jangan dia dikeroyok.
Orang yang dulu pernah datang ke sini.
Kita susulin Ajun ke rumah sakit dulu aja.
Pasti mereka udah pergi.
Gak usah dijawab.
Pasukan sudah lengkap dan siap tempur.
Bos Bubun sekarang bakal tahu.
Kalau orang yang keluar dari terminal.
Tanya alasan yang sebenarnya.
Kenapa?
Wawan sama Ican keluar dari terminal.
Kita semua bisa dihabisin Bos Bubun.
Terus istri saya bakal jadi janda muda.
Jadi sasaran buat tes. Tadi waktu kita tanya, yang
Bisa jawab bukan. Iya, itu juga jawabnya sambil nahan sakit.
Kayaknya rahangnya kena.
Saya tadi nggak tega buat banyak nanya.
Kita sudah ke sana.
Terlanjur sudah bikin masalah.